Terletak di kawasan Mekar Utama Kota Bandung,
Kafe yang satu ini menawarkan beragam kudapan dengan bentuk lucu dan mengemaskan.
Aneka hidangan bercita rasa manis ini dijamin langsung menarik perhatian siapa pun untuk mencicipinya.
Ada marshmallow dengan aneka bentuk seperti beruang hingga Santa Claus yang disajikan menjadi berbagai kudapan.
Wah, saking menariknya rasanya sayang ya untuk dimakan.
Nah, untuk menu panakota, marshmallow disajikan dengan cookie crumble, saus, serta teh sebagai penetralisir rasa manis.
Dalam menu lain, marshmallow disajikan dengan tambahan kue sus, krim coklat, serta es krim.
Ini dia menu yang paling favorit.
Sesuai namanya, es yang dibentuk menyerupai beruang disajikan dalam wadah berbentuk batap.
Penyajiannya es dicampur dengan teh lemon atau susu.
Dan ada miniatur shower mandi yang bisa dinyalakan loh.
Jadi sebelum disantap, beruangnya dimandiin dulu ya.
Nah, ini bisa dilihat sendiri kan, menunya ini lucu-lucu banget, semuanya bentuknya unyu banget, imut banget ya.
Tapi meskipun imut, kita tetap harus coba nih rasanya enak.
Apa enggak? Yuk kita coba ya satu-satu.
Para pengunjung mengaku tertarik untuk mencoba karena penasaran dengan aneka hidangan menggemaskan ini.
Kan sering lihat di TikTok ya gitu kayak lucu.
Pas datang ke sini ternyata banyak banget gitu yang lucunya.
Konsep hidangan lucu dipilih untuk membedakan kafe yang baru buka selama 4 bulan ini dengan kafe lainnya.
Kalau misalnya konsep yang lucu-lucunya itu saya sebenarnya itu dibantu oleh pacar saya gitu ya.
Ngebantu yang ide-ide yang lucu-lucu ya.
Emang dia dari sebelumnya itu bikin pastry yang lebih ke yang lucu buat yang customer-customernya juga biar bisa enjoy, biar bisa di foto segala macam gitu.
Untuk harganya masih terjangkau.
Aneka dessert lucu dijual mulai dari harga 40 hingga 60 ribu rupiah.